Namanya kecelakaan pasti diawali pelanggaran.
Siapa yang melanggar itulah yang bisa dikatakan untuk sementara sebagai penyebab terjadinya kecelakaan.
Pak, terkait dengan hasil pemeriksaan, untuk kecepatan mobil sendiri, kisaran berapa Pak kemarin?
Kalau masalah kecelakaan untuk sementara keterangan daripada saksi wajar.
Masih wajar, tapi ini kan belum kita itu masih dalam proses pemeriksaan.
Tetapi tidak, jangan terus mengatakan kendaraan ini dulu.
Kita cari penyebab utamanya dulu.
Penyebab utamanya siapa?
Ya yang melawan arus.
Gitu. Kemungkinan bakal lepas juga dong Pak supir ini? Eh?
Kemungkinan lepas dari jeratan tindak pidana juga dong?
Supir ya kalau dia aja, makanya nanti kita lihat.
Tapi dilihat dari olah TKP-nya kan supir ini bisa dikatakan dia sebagai korban.
Walaupun yang luka adalah pengendara.
Tapi korban daripada akibat kecerobohan.
Daripada sepeda motor ini.